Rabu pagi sejumlah ASN berlarian karena terlambat mengikuti apel hari pertama kerja.
Usai libur Lebaran di lapangan pemerintah Kabupaten Jombang, Jawa Timur.
Pemkab Jombang mengancam akan memberikan sanksi bagi ASN yang membolos tanpa keterangan.
Tidak hanya ASN laki-laki, sejumlah ASN perempuan juga diminta berlari.
Oleh Satuan Polisi Pamong Praja yang berjaga.
Sementara ratusan ASN lain sudah bersiap berbaris di lapangan Pemkab Jombang.
Setelah upacara selesai, di lokasi yang sama dilangsungkan halal bihalal.
Antar ASN dengan bupati, wagub, wakil bupati maksud kami, serta pejabat setempat.
Sementara itu, terkait ASN yang membolos pada hari pertama kerja tanpa keterangan jelas,
Bupati Jombang menyebut akan memberikan sanksi tegas sesuai dengan kesalahan ASN.
Pemandangan serupa juga terjadi di Majalengka, Jawa Barat.
Pada hari pertama kerja setelah libur Lebaran, sejumlah aparatur sipil negara
Terlambat mengikuti apel di lingkungan Pemkab Majalengka.
Sejumlah ASN bahkan berlarian menuju lokasi upacara.
Sementara itu di sejumlah ruangan kerja masih terlihat kursi yang kosong.
Diketahui ASN yang biasa menempati tempat tersebut belum masuk kerja.
Sekretaris Daerah Majalengka menyatakan pihaknya akan memberikan sanksi tegas.
Terhadap ASN yang terlambat maupun yang tidak masuk tanpa keterangan.